Sejumlah anggota polisi menjadi korban saat mengamankan unjuk rasa yang menolak penundaan pemilu dan perpanjangan jabatan presiden.
Di Jakarta, anggota Ditlantas Polda Metro Jaya dianiaya demonstran di depan gedung DPR RI.
Sementara di Kendari, seorang perwira meninggal dunia akibat sesak nafas.
Usai mengamankan aksi unjuk rasa di depan kantor DPRD Sulawesi Tenggara.
Anggota Ditlantas Polda Metro Jaya AKP Rudi Wira dikeroyok sejumlah massa pendemo di depan gedung DPR RI.
Massa melakukan penyerangan saat korban tengah mengevakuasi kendaraan di jalan tol.
Kendaraan korban yang berada di belakang iring-iringan langsung ditendang sekelompok penyerang.
Korban juga langsung dikeroyok oleh sejumlah pendemo.
Saat ini korban menjalani perawatan di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur.
Korban mengalami luka memar di bagian kepala dan dada, termasuk memar di bagian paru-paru.
Polda Metro Jaya memastikan pihaknya telah mengidentifikasi para pelaku penganiayaan.
Malam ini saya beserta staf baru saja melihat membesuk keadaan dari AKP Budi Wira.
Anggota Polantas Polda Metro Jaya.
Yang tadi pada saat terjadi unjuk rasa.
Menjadi korban dari penganiayaan yang dilakukan oleh massa pengunjuk rasa.
Pada saat itu kebetulan saya juga pas ada di sedang bersama Rudi Wira.
Kami sedang berusaha mengevakuasi mobil-mobil yang terjebak di dalam tol.
Karena pada saat terjadi pembubaran, sebagian massa masuk dan menutup jalan tol.
Sehingga kemudian banyak kendaraan yang terjebak.
Seorang anggota kepolisian juga meninggal saat melakukan penyisiran sisa massa pengunjuk rasa di sejumlah jalan.
Korban meninggal dalam kecelakaan lalu lintas setelah sempat mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.
Meninggalnya satu.
Anggota di Polres Kendari ini merupakan satu keprihatinan kami juga.
Memberikan turut berbela sungkawa atas meninggalnya ahli tersebut.
Meninggalnya karena
Ada insiden kecelakaan.
Kecelakaan yang menyebabkan yang bersangkutan mengalami cedera.
Dan setelah dievakuasi ke rumah sakit.
Diberikan pertolongan dalam proses perawatan yang bersangkutan meninggal.
Sementara di Kendari, seorang perwira dari unit Detasmen Gegana Brimob Polda Sulawesi Tenggara.
Meninggal usai mengamankan unjuk rasa mahasiswa yang berujung ricuh di depan kantor DPRD.
Setelah bertugas selama beberapa jam,
Waktu Indonesia Tengah.
Ipda Imam Agus Hussein mengalami sesak nafas.
Dan segera dilarikan ke Rumah Sakit Bayangkara Kendari.
Dan saat pengamanan demo yang bersangkutan.
Berdinas di mobil Barakuda.
Yang bersangkutan almarhum.
Tidak ada kontak langsung dengan pendemo hari ini.
Polda Sulawesi Utara memastikan.
Penyebab kematian almarhum tidak terkait langsung dengan demonstran.
Almarhum meninggal setelah sebelumnya mengeluh sesak nafas.
Tim Liputan CNN Indonesia.